Saya terkesan dengan Romo Mangun itu adalah orang yang sangat.
Rendah hati dan juga tidak pernah membedakan dia itu siapa dan dari mana.
Yang penting bersahabat dengan siapa pun.
Dan beliau menolong, membantu itu total dan dengan tulus hati.
Kekaguman saya itu adalah bagaimana beliau itu malah memperjuangkan orang-orang yang tersingkirkan.
Orang-orang yang mungkin secara politik, secara sosial.
Dan juga orang-orang yang terpinggirkan.
Beliau benar-benar berusaha untuk memberi yang terbaik.
Berjuang untuk rakyat kecil pertama itu.
Dan dari Romo Mangun itu saya mengenal bahwa ada Romo yang atau pastor yang tidak di paroki.
Tapi tinggal dan langsung berdaya di masyarakat.
Dan ini baru pertama ketika saya mengenal beliau, dalam arti mengenal karyanya tahun 96.
Dan itu yang menginspirasi saya untuk menjadi seorang pastor.
Dan mendaftar dan tidak diterima dua kali.
Tapi apa namanya, dari inspirasi dan apa namanya, kerja Romo Mangun, karya Romo Mangun.
Itu adalah bahwa kita tidak ingin seperti, saya tidak ingin seperti beliau.
Tapi paling tidak dengan spirit itu, saya dengan cara saya, dengan dunia seni.
Saya membantu, saya mencoba untuk bergaul.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.